Udara sejuk, hutan rimbun, pemandangan nan asri.
Ya, inilah Kapela Ubud yang terletak di Desa Keliki, Kecamatan Tegalalang, Gianyar, Bali.
Memiliki 23 kamar tipe villa, hotel yang dibangun pada 2015 ini dinobatkan sebagai hotel terbaik di dunia pada tahun ini.
Versi majalah wisata Travel and Leisure baru-baru ini.
Penobatan Capella Ubud sebagai hotel terbaik di dunia didasarkan atas beberapa kriteria.
Di antaranya lokasi, kamar, pelayanan, fasilitas, dan makanan.
Hotel ini hadir dengan suasana abad ke-19, dengan kamar yang ditawarkan yakni kamar dengan pemandangan sungai, persawahan, hutan, dan lembah.
Untuk menuju setiap kamar, tamu akan melewati rimbunnya hutan dan jembatan sebelum akhirnya tiba di teras ruangan.
Ada terdapat jacuzzi pribadi di setiap kamar berlatar belakang pemandangan alam.
Masuk ke ruang tidur, suasana klasik sangat terasa.
Mulai perabot makan dan minum yang bergaya zaman dahulu hingga perlengkapan kamar mandi dengan bathtub ala raja berpoleskan kuningan.
Pemandangan alam berupa hutan, sungai, dan persawahan yang dipadu dengan suasana tempo dahulu inilah yang membawa hotel ini dinobatkan sebagai hotel terbaik di dunia tahun ini.
We're very blessed because we have the luxury of space, 3.5 hectares of land for 23 accommodations.
Tents and the public area facilities. So there are lots of space for our guests to enjoy and relax.
Relax and rejuvenate.
At the same time,
pengalaman yang mendapatkan perasaan penyembuhan dengan tenangnya dengan kelembaban dengan alam semestinya dan dengan alam semesta
River. Capella Ubud mengalahkan beberapa hotel berbintang lain, seperti Hotel Amparo Meksiko, Fogo Island Kanada, dan Waldorf Austria.
Keunikan Kapela Ubud ini pun menuai pujian para pengunjung.
So what do you think about the architect? Ah, amazing.
I.
Of own an interior design company myself, and this is.
Mind blown. They've done a very good job.
Pertama kali lihat ini bagus banget, baru masuk detailnya keren banget.
Terus juga untuk interiornya, view-nya, bahan-bahannya, pilihan semua, pokoknya saya suka banget ke sini.
Selain Capella Ubud, tiga hotel lain di Bali mendapat predikat hotel terbaik di dunia.
Yakni Ritz-Carlton Nusa.
Dua, Hotel Mulia, dan Belmond Jimbaran.
Dengan predikat hotel terbaik yang disematkan sejumlah hotel di Bali,
Otoritas pariwisata berharap geliat wisata Pulau Dewata bisa segera bangkit.
Tentunya kami dari Dinas Pariwisata Provinsi Bali sangat merasa senang, bangga, dan menilai itu positif gitu ya.
Karena ada salah satu hotel yang berlokasi di Bali itu mendapatkan award.
Yang sangat the best di dunia ini ya.
Karena ini merupakan suatu sarana promosi bahwa Bali itu memiliki hotel.
Dan sekaligus juga meningkatkan nama baik Bali atau citra branding Bali itu sebagai daerah destinasi wisata dunia.
Meski di tengah pandemi, pihak manajemen menyatakan hotel tetap dibuka dengan menerapkan protokol kesehatan.
Jadi, bagaimana? Sudah tak sabar ingin berlibur?
Ya, Kapela Ubud ini bisa menjadi alternatif tempat peristirahatan sekaligus menikmati keindahan alam nan asri Pulau Dewata.
Tapi jangan lupa ya, tetap mematuhi protokol kesehatan yang telah ditetapkan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Gianyar, Bali.
Ya, satu tahun sudah KPK bekerja di bawah undang-undang yang baru.
Juga di bawah kepemimpinan dari Ketua KPK Firli Bahuri.
Dalam setahun terakhir ini ada banyak sorotan dari masyarakat terkait dengan kinerja KPK.
Mulai dari OTT yang dilakukan, kemudian sempat ada pelanggaran etik yang dilakukan oleh Ketua KPK.
Dan juga bahkan ada mundurnya sejumlah pegawai KPK.
Bagaimana kemudian Dewan Pengawas KPK melihat kinerja KPK selama setahun terakhir?
Apakah kemudian ada yang perlu dievaluasi dan bagaimana melihat KPK ke depan?
Untuk menjawabnya, saat ini saya sudah bersama dengan Ketua Dewan Pengawas KPK,
Pak Tumpak Hatorangan Panggabean.
Sudah bersama dengan saya. Pak Tubak, kabar baik, Pak?
Sehat selalu. Kita wawancara juga dengan protokol kesehatan ini, Pak.
Pakai masker dan juga jaga jarak.
Pak Tupak, langsung membahas satu tahun KPK bekerja.
Tentu ada banyak sekali sorotan dari masyarakat, sorotan publik.
Mulai dari OTT dan berbagai macam hal.
Dari setahun terakhir ini, apakah sebagai Ketua Dewan Pengawas KPK?
Pak Tupak, Anda melihat kinerja KPK sudah cukup memuaskan?
Nah, jadi begini.
Sejak diperlakukannya perubahan undang-undang itu.
Memang terjadi berbagai-bagai hal yang kontroversi.
Dan terbentuk opini di masyarakat.
Bahwa seolah-olah Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2009.
Tentang perubahan Undang-Undang Nomor 30 Tahun 2002.
Akan menjadikan KPK ini menjadi lemah.
Tidak bernyali lagi.
Tidak bernyali lagi, itu sudah terbentuk opini.
Makanya banyak orang mengajukan judicial review ke MK.
Yang sampai sekarang sudah 1 tahun belum juga turun ya keputusannya.
Nah, ini kita nantikan ya. Itu satu masalah.
Yang kedua, terkait dengan keberadaan Dewas.
Ini juga disorot oleh publik.
Sejak sebelum masuk di sini, saya juga sudah berpikir.
Ini Dewas ini kerjanya apa?
Setelah kita lihat undang-undang itu, ya cukup banyak pekerjaannya.
Dalam hal mengawasi pelaksanaan tugas dan wewenang KPK.
Satu tahun satu kali.
Itu tugas dewa.
Sudah 1 tahun ini, Pak?
Ya sudah 1 tahun, betul.
Jadi dalam pelaksanaan tugas Dewas itu sendiri.
Ada juga memberikan izin terhadap penyitaan, penyadapan, dan penggeledahan.
Ini juga oleh publik dianggap ini semacam kontroversi juga.
Mengapa Dewas memberikan izin?
Sudah mencampuri urusan operasional.